Boleh tanggapan secara pribadi atas apresiasi pemerintah, Pak, untuk para atlet hari ini?
Luar biasa apresiasi dari pemerintah dan pemberiannya sangat bagus sekali karena langsung ya apresiasi itu jika tidak perlu atlet itu kembali lagi ke Jakarta untuk terima hadiah lagi.
Jadi ini sangat efisien, bagus sekali.
Ini sejumlah uang yang diberikan dipakai untuk apa, Pak?
Kita akan mengusahakan supaya untuk pembinaan bridge kelanjutannya.
Jadi dibalikin ke bridge lagi supaya berkembang.
Seluruhnya yang Bapak terima hari ini, Bapak akan berikan ke pengelola? Iya.
Boleh dilihatin Mbak tadi.
Sama medali Bapak, Pak, dan medali Bapak.
No. Ya, maaf, maaf.
Udah 2 menit ini.